Beralih ke informasi lain, menjelang pemilihan Gubernur Jawa Barat 2018.
Nama Dede Yusuf muncul kembali sebagai salah satu kandidat gubernur.
Apakah namanya masih bisa diperhitungkan dan bagaimana tanggapan partai koalisi?
Wakil Gubernur Jawa Barat periode 2008-2013 Dede Yusuf.
Menyatakan kesiapan untuk dicalonkan kembali sebagai kandidat gubernur.
Dari Partai Demokrat pada Pilgub Jabar 2018 mendatang.
Walaupun demikian, Ketua Komisi 9 DPR RI ini.
Menyerahkan keputusan pencalonan pada mekanisme internal partai.
Sekarang kita hormati proses yang ada di partai.
Khususnya Partai Demokrat, biarlah itu berlangsung secara internal.
Jadi nanti selama proses ini berlangsung, ya itu urusan partai.
Pribadi siap ya kalau ditunjuk ya.
Tapi Kang Dede pribadi siap ya kalau
Kalau sudah mendaftarkan, artinya itu saya harus punya kesiapan.
Bahwa nanti dalam proses tersebut kan pasti ada pertanyaan A, B, C, D.
Dari A sampai, sebut saja dari A sampai F, saya sanggupnya sampai mana?
Nah, kira-kira gitu.
Kalau ternyata memang saya sanggup, siap.
Tapi kalau ternyata saya tidak sanggup, tentu partai punya pertimbangan.
Meski pernah gagal mencalonkan diri sebagai gubernur pada pemilihan gubernur Jawa Barat tahun 2013.
Lalu, nama Dede Yusuf tetap perlu diperhitungkan karena kiprahnya di masyarakat.
Ada tiga faktor menyebabkan Yusuf masuk.
Yang pertama dia mantan wagub.
Yang notabene mantan wagub itu juga mendapatkan tempat di mati masyarakat Jawa Barat.
Yang kedua, dia berkiprah itu di sesuatu yang dengan Jawa Barat, yaitu dengan Kwarda-nya.
Artinya keterikatan Jabar juga tetap ada gitu dalam Dede Yusuf itu.
Yang ketiga, di parlemen pun dia banyak kiprahnya juga.
Orang tahulah gimana kiprahnya Dedi sebagai ketua komisi.
Jadi dari situ saja orang tahu bahwa ini masih dapat perlu diperhitungkan.
Partai Demokrat yang dalam Pilgub 2018 ini berkoalisi bersama Partai Persatuan Pembangunan.
Menyatakan bahwa munculnya nama Dede Yusuf memiliki kemungkinan terbuka untuk dikaji bersama.
Sangat terbuka, sangat mungkin apabila Dede Yusuf itu diusulkan oleh Demokrat. Nah, kan gitu.
Kita dari P3 juga kan pasti mengusulkan nama.
Nah, Demokrat seumpama mengusulkan Dede Yusuf, ya itu sangat sangat terbuka saya kira untuk kita kaji dan kita olah secara bersama-sama.
Partai Demokrat, PPP, dan PAN berkoalisi tidak hanya dalam Pilgub Jabar.
Tapi juga di 16 pilkada kabupaten kota di Jawa Barat yang akan digelar pada Juni 2018 mendatang. Wilam Nasution, Bandung.